Wahana hiburan di timur Surabaya, Atlantis Land, menjadi yang pertama buka di tengah pandemi COVID-19.
Baik karyawan maupun pengunjung wajib menjalankan protokol kesehatan di tempat hiburan sehingga tidak terjadi kerumunan.
Wahana yang bisa menampung 50.000 orang ini hanya akan menerima 5.000 pengunjung.
Area permainan juga akan beroperasi separuh dari kapasitas saja.
Setiap 2 jam sekali semua wahana berhenti beroperasi untuk dilakukan proses sterilisasi.
Betul-betul kita terapkan protokol kesehatan yang berlaku, serta kita ada lebih dari 250 CCTV dan itu ada room control.
Ada tim kita yang memantau lewat CCTV yang berhubungan dengan tim yang ada di lapangan.
Satu persatu karyawan wahana satwa menjalani rapid test COVID-19 yang diadakan tim gugus tugas kabupaten dan provinsi di Taman Safari.
Cisarua, Puncak, Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Selain itu, petugas melakukan simulasi protokol kesehatan berkreasi seperti wajib menggunakan masker.
Melakukan pemeriksaan suhu tubuh, dan menyediakan cairan disinfektan.
Selanjutnya hasil tes cepat karyawan akan dievaluasi untuk menentukan izin operasional khusus pariwisata outdoor di kawasan Puncak.
Pengelola Taman Safari telah mengatur jalur rekreasi wisatawan.
Pengunjung hanya diperbolehkan berkeliling melihat satwa menggunakan kendaraan.
Tanpa bertamasya di wahana bermain.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akan memberi izin pembukaan Borobudur bila kurva COVID-19 Jawa Tengah terus menurun selama 14 hari berturut-turut.
Pembukaan taman wisata direncanakan dilakukan bertahap dengan kapasitas maksimal 5.000 orang per hari.
Bersama-sama melihat simulasi. Sekali lagi, baru simulasi.
Simulasi untuk menyiapkan Candi Borobudur dibuka untuk umum.
Tapi jangan berpikir.
Bahwa dibuka untuk umumnya makbrek bareng-bareng tidak.
Tapi kita akan mencoba secara bertahap dan kapasitasnya nanti dari pengelola akan menghitung satu persatu.
Wisatawan wajib mematuhi protokol kesehatan standar seperti melakukan pengecekan suhu tubuh.
Memakai masker, mencuci tangan secara berkala, dan menjaga jarak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.